Selama ini kampung kita aman-aman aja. Nggak pernah kedengeran ada pencurian. Tapi baru satu.
Hari ini Rangga datang udah bikin masalah. Betul itu. Rangga mesti dihajar. Wah, Ada apa ini kelihatannya kok rame banget?
Rangga harus diberi pelajaran. Kita nggak boleh diam dan nggak berbuat apa-apa.
Setuju. Setuju. Kita hajar Rangga. Hajar aja udah. Tunggu, tunggu.
Sesungguhnya ampunan Allah itu sangat luas. Tinggal tergantung kitanya. Mau sungguh-sungguh.
Bertobat atau hanya setengah-setengah? Bahkan di dalam Al-Quranul Karim, di dalam surat An-Nisa.
Allah berfirman, "Dan mohonlah ampun kepada Allah, sungguh Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang."
Luar biasa sekali. Saya boleh bercerita sedikit tentang diri saya?
Saya sebelumnya minta maaf. Sebelum saya duduk di sini,
Dulu saya pernah menjadi.
Dulu saya banyak dosa yang menurut saya.
Manusia yang lemah tidak mungkin saya bisa.
Dosa saya yang banyak itu bisa diampuni.
Saya dulu pernah berjudi.
Pernah meminum minuman keras.
Seorang perempuan yang
Bukan murim saya.
Dan saya juga pernah menjadi seorang buronan.
Pada saat itu saya dikejar-kejar oleh polisi.
Dan pada akhirnya.
Saya terjun ke sungai.
Saya terbawa arus sungai.
Buktinya masih kesempatan.
Memberikan kesempatan untuk saya bertobat.
Akal saya yang sangat terbatas ini.
Yang besar yang pernah saya lakukan.
Tidak mungkin diampuni.
Itu menurut saya.
Tapi lain menurut Allah.
Mudah-mudahan cerita yang nyata ini.
Menjadi gambaran untuk.
Khususnya untuk saya pribadi.
Amin.
Yaudah kalau gitu saya pamit dulu ya.
Jadi itu ciri insan yang pertama.
Ciri insan yang kedua adalah mampu menahan amarah.
Kita ada masalah dengan orang lain, kita tahu kita ada di pihak yang benar. Tapi kita mampu.
Untuk melawan dia, tapi kita tidak melakukannya. Kita mengalah karena Allah. Rasulullah Shallallahu
Wasallam pernah bersabda di dalam salah satu hadisnya, yang artinya orang terkuat di antara
Kamu sekalian adalah orang yang bisa menahan amarahnya. Dan orang yang terbijak di antara
Kamu sekalian adalah orang yang sanggup memberi maaf ketika ia mampu untuk membalas.
Allamal Qur'an khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana, men? Mau ke masjid dengerin Ustadz Rangga.
Ngapain ke masjid? Dia mau ceramah. Rangga yang ceramah? Iya. Katanya kalau Ustadz Rangga yang ceramah,
Selanjutnya saya akan membacakan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda di dalam hadisnya, ada 7 golongan orang yang
Akad dinaungi Allah di bawah naungannya. Pada hari yang tidak ada naungan kecuali naungannya, yaitu.
Pemimpin yang adil, pemuda yang senantiasa beribadah kepada Allah.
Semasa hidupnya. Orang yang hatinya senantiasa terpaut dengan masjid.
Dan dua orang yang saling mencintai karena Allah. Seorang lelaki yang diajak seorang
Perempuan cantik dan berkehendak untuk berzina, tetapi dia berkata, "Aku takut kepada Allah." Orang
Yang memberi sedekah tetapi merahasiakannya, seolah tangan kirinya tidak tahu.
Apa yang diperbuat oleh tangan kanannya. Dan seorang yang mengingat Allah di waktu sunyi.
Sehingga bercucuran air matanya. Mudah-mudahan dengan saya bacakan hadis tersebut, kita bisa.
Merenungkannya. Mas, gimana tadi ceramahnya, Mas? Alhamdulillah, semuanya antusias mendengarnya.
Alhamdulillah. Oh iya, Mas, ini ada surat dari Bapak di kampung untuk Mas.
Ibu sakit apa, Mas? Terus kapan Mas mau pulang ke kampung? Ya harus secepatnya, takut ibu kenapa-kenapa.
Aduh, kayaknya saya nggak bisa ikut deh, Mas. Denny mana belum sembuh betul lagi. Iya. Kamu
Nggak usah ikut, nggak apa-apa. Kamu jaga Dini aja di sini. Saya nengokin ibu sendiri aja.
Itu kan si Rangga. Wah, bakal banyak bencana lagi nih. Alhamdulillahirobbilalamin, Bu. Doa kita.
Rupanya dikabulkan Allah. Rangga sudah kembali ke jalan yang benar. Iya ya, Pak. Malah kata istrinya.
Yang sering berkirim surat pada ibu di tempat tinggal barunya Rangga dikenal sebagai kiai atau
Alhamdulillah. Selama ini kampung kita aman-aman aja. Nggak pernah kedengeran ada pencurian. Tapi baru satu hari ini.
Rangga datang udah bikin masalah. Betul itu. Rangga mesti dihajar. Wah, ada apa kelihatannya kok rame banget? Rangga harus diberi pelajaran. Kita nggak boleh diam dan nggak berbuat apa.
Setuju? Setuju. Kita hajar Rangga. Hajar aja udah. Tunggu.
Kita jangan main hakim sendiri dan kita jangan asal tuduh. Gimana kalau pelakunya bukan Rangga?
Eh, Dimas, lo kalau mau belain, belain orang yang benar. Jangan penjahat lo belain. Iya.
Masa penjahat dibelain? Betul. Kamu mau kampung kita diacak-acak adu lagi? Pokoknya malam ini kita harus ke rumah Rangga. Betul. Dia harus kembaliin motor curiannya. Yo.
Warga sangat marah, Pak. Malam ini mereka akan datang ke sini.
Astagfirullahaladzim. Kok mereka menuduh begitu?
Rangga kan di rumah. Dia tidak ke mana-mana kok. Lapor polisi, Pak, supaya Rangga dilindungi.
Kalau gitu saya saja yang lapor polisi, Bu. Oh iya, terima kasih ya, Dimas.
Perasaan Bapak kok nggak enak. Bagaimana kalau kamu menghindar dulu? Soalnya sebagian warga masih
Menaruh dendam sama kamu. Apalagi kalau dengar cerita dari Dimas.
Katanya warga itu sangat emosional. Bapak khawatir keamanan kamu, Nak. Bapak dan Ibu tenang aja.
Semua harus berpasrah sama Allah. Dan Rangga tidak akan lari ke mana-mana. Karena yang namanya umur.
Jodoh dan harta itu merupakan kehendak Allah. Dan Rangga tidak takut sama siapa pun. Rangga hanya takut.
Sama Allah, Pak. Bu.
Kalau toh memang Rangga harus meninggal.
Rangga ikhlas karena itu merupakan hak Allah.
Jangan keluar. Jangan. Jangan keluar, Nak. Kemarahan mereka sudah nggak tertahan, Pak. Kembaliin motor.
Bu, Rangga akan menjelaskan sama mereka.
Ada apa kalian datang ke sini?
Tenang dulu, Pak. Tunggu penjelasan saya. Tenang, tenang.
Kalau kalian masih membenci saya karena kesalahan saya masa lalu, saya mohon maaf.
Tapi saya benar-benar tidak mencuri.
Kalian sudah melakukan salah.
Yang jelas.
Kalian mengeroyok orang yang tidak bersalah.
Pencuri sepeda motor itu sekarang sudah tertangkap polisi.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
Ayo, kalian bubar semua. Bubar.
Sampai jumpa.